Gimana Bang, kabarnya Bang?
mau direhab beres ya
Mas ya. Awas, awas, awas.
Awas, awas.
yakin sembuh ya mas ya
Masyarakat Indonesia, terutama anak-anak muda, saya minta maaf besar-besarnya dan menyesal, sangat menyesal.
Dan semoga nggak ada lagi kejadian-kejadian seperti ini di kalangan anak muda.
Bisa kreatif pastinya tanpa narkoba untuk para pendengar musik saya atau semua warga Indonesia menjauhi narkoba.
Karena mau sekreatif apa pun kita, kalau sudah pakai narkoba, hasilnya akan tetap nol besar. Gimana kabar Ardhito? Gimana nih mau direhab Ardhito? Mau direhab? Udah siap? Udah siap Ardhito mau direhab? Mau direhab. P 2 hari yang lalu menjalani asesmen dari tim TAT di BNNP DKI, dan kemarin hari Kamis hasilnya telah dinyatakan keluar, di mana Saudara P.
Ini telah berangkat ke Cigugur.
Baik, untuk proses hukum saudara AP sementara juga masih pelengkapan berkas-berkas.
Nanti akan disampaikan lebih lanjut bagaimana perkembangannya untuk update yang terbaru.